Informasi lain, jenazah Arifin Panigoro, anggota Dewan Pertimbangan Presiden atau Watimpres,
Yang juga pengusaha minyak dan gas tiba di tanah air pada Selasa dini hari.
Jenazah tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dan dijemput oleh keluarga untuk dibawa ke kediaman almarhum di Jalan Benda Atas, Cilandak, Jakarta Selatan.
Sejumlah anggota keluarga dan kerabat almarhum Arifin Panigoro mulai berdatangan ke rumah duka.
Yang terletak di Jalan Benda Atas Cilandak, Jakarta Selatan pada Senin malam.
Mereka berkumpul untuk menjemput jenazah salah satu anggota Watimpres yang meninggal pada 28 Februari lalu itu.
Jenazah tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada pukul 1.30 pagi tadi.
Dan dibawa oleh keluarga serta kerabat ke kediaman almarhum.
Iring-iringan mobil jenazah mengantar almarhum ke rumah duka.
Almarhum Arifin Panigoro akan dimakamkan secara kenegaraan di pemakaman keluarga yang tidak jauh dari rumahnya.